Ratusan awak mobil tangki masih melakukan mogok massal di depan depo Pertamina Plumpang, Jakarta Utara.
Mereka menuntut diangkat menjadi pegawai tetap.
Gabungan awak mobil tangki dan aliansi buruh ini terus meneriakan tuntutan mereka.
Mereka minta PT Pertamina Patra Niaga mengangkatnya menjadi pegawai tetap dan menghapuskan sistem outsourcing.
Mereka juga menuntut pembayaran uang lembur serta kepastian jam kerja.
Mereka akan terus melakukan aksi mogok kerja massal hingga tuntutan mereka dipenuhi oleh manajemen PT Pertamina Patra Niaga.
Mereka menolak mengoperasikan mobil tangki BBM ke lebih dari 800 SPBU di Jabodetabek sebelum tuntutan mereka dipenuhi. Yang sekarang ini kami sekarang sudah 3 bulan ini tanpa ada.
Dengan siapa pun. Bicara aturan undang-undang, apabila pekerja tidak ada kontrak dengan siapa, harusnya kan diangkat menjadi karyawan tetap. Ya, karyawan tetap siapa? Karyawan tetapnya Pertamina dong.
Surat tugas kami dari Pertamina, slip gaji kami dari Pertamina, baju yang teman-teman pakai pun dari Pertamina, mobil yang kami bawa pun Pertamina, barang yang kami bawa pun dari Pertamina.